Atau WSBK harian yang akan digelar di sirkuit Pertamina Mandalika Lombok, NTB.

Dari penjualan tiket sementara, tiket dengan harga Rp500.000 paling banyak terjual.
Daripada tiket dengan harga Rp150.000.
Hal ini diduga karena warga memilih akan menonton balap tersebut di hari Minggu yang juga babak final.

Sudah lumayan juga sesuai dengan target.
Yang dominasinya harga berapa, Pak?
Kombinasi ini kita dari harganya ini dia ada range dari semua warna.
Terbagi beberapa warna juga.
Dari ungu, ya, dari yang hijau, dari harga 5 terendah itu dengan untuk di perharinya itu beda harga.
Kalau yang diminati.
Kalau peminatnya.
Memang untuk peminatnya di hari Minggu yang ramai.
Untuk hari yang dengan harga 500-an.
Untuk membeli tiket, warga diwajibkan membawa KTP dan menuliskan alamat email.
Untuk memudahkan pengecekan status vaksinasi lengkap.
Lalu Rahmat Juniadi, Mataram, NTB.